Seorang pria di kawasan Baros, Cimahi tewas tersambar kereta api saat tengah buang air kecil di selokan pinggir rel.
Diduga terbentur batu, korban terluka di bagian kepala setelah jatuh tersambar kereta api.
Jerit histeris ibu dan anak ini tak terbendung saat menemukan keluarga mereka, Agus Somatri, sudah tak bernyawa Selasa siang.
Pria berusia 40 tahun yang berprofesi sebagai tukang sayur keliling ini tewas tersambar kereta api dan ditemukan tergeletak di pinggir rel kereta api di kawasan Baros, Kota Cimahi.
Warga yang menemukan jasad korban langsung melapor ke polisi.
Dari hasil penyelidikan sementara petugas Polsek Cimahi, korban yang menderita penyakit hernia ini sering buang air kecil.
Namun saat buang air kecil di selokan di pinggir rel kereta api, tanpa disadari kereta api Argo Gede dari arah Bandung menuju Jakarta melintas dan menyambar korban.
Dari Polsek Cimahi mendapatkan laporan dari Babin Kamtibmas Kelurahan Baros bahwa ada seseorang yang diduga sudah meninggal di dekat rel kereta api di wilayah Baros.
Dugaan sementara karena mungkin kebelet, karena punya penyakit hernia, jadi kan sedikit-sedikit kencing, kemudian kencing, mungkin diduga ada kereta yang lewat, kehembus, kaget, kemudian terpental.
Seluruh harta benda milik korban.
Tak ada yang hilang, termasuk sepeda motor yang masih terparkir.
Jasad korban warga Cisarua ini langsung dibawa ke rumah kampung halaman untuk dimakamkan pihak keluarga.
Tresna Pamungkas, Cimahi.